2 hari setelah kerusuhan Tanjung Balai, Sumatera Utara,
Pengamanan di sejumlah titik lokasi rawan.
Masih terus diperketat aparat keamanan.
Situasi telah kondusif.
Sebagian warga menjalankan aktivitas di rumah ibadah.
Tanpa terpengaruh isu ketidakamanan.
Meski telah dinyatakan aman dan kondusif,
Namun sejumlah tempat peribadatan di kota Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Masih terus dijaga ketat petugas keamanan.
Aktivitas warga sendiri mulai berangsur normal.
Dan berjalan seperti biasa.
Sejumlah warga etnis Tionghoa kini melakukan aktivitas ibadah.
Di beberapa wihara yang terhindar dari perusakan dan pembakaran.
Pada peristiwa kerusuhan Jumat malam kemarin.
Sementara di lokasi lain, ritual peribadatan di rumah ibadah.
Yang lolos dari amuk ribuan massa berjalan seperti biasa.
Di bawah pengawalan petugas keamanan.
Sekarang sih, ya sekarang sudah normal kembali lah.
Tetap orang datang ibadah.
Ya, mudah-mudahan ya.
Tanjung Balai ini tetap normal kembali.
Silaturahmi antar umat beragama ini tetap bersatu.
Ya, bisa kerjasama lah.
Sebab jangan ada jadi kerusuhan lagi lah.
Sebab kerusuhan ini kan ya rumah ibadah gimana pun.
Orang Kota Tanjung Balai tentu terpukul.
Dalam kerusuhan yang terjadi pada Jumat malam kemarin,
Sebanyak 8 wihara dan satu panti sosial dirusak.
Dan dibakar massa.
Tak hanya itu,
Beberapa kendaraan juga turut dirusak dan dibakar.
Terlihat di beberapa rumah ibadah yang sempat menjadi
Sasaran amuk massa Jumat malam lalu.
Sebagian warga setempat masih antusias mengamati.
Puing material di rumah-rumah ibadah yang belum dibersihkan.
Penjagaan ketat juga masih dilakukan oleh beberapa.
Petugas bersenjata lengkap.
Azhar Effendi Manurung, Tanjung Balai.
Setelah menetapkan 12 tersangka dalam konflik warga.
Di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Kini polisi memburu pelaku.
Yang menyebarkan provokasi isu SARA di media sosial.
Dengan bantuan Kemenkom Info.
Polisi akan menjerat para provokator di media sosial.
Dengan ancaman pidana 6 tahun penjara.
Situasi aman ya tadi dengan Menkominfo.
Udah bicara, karena ini kan kalau menyebarkan berita.
Itu ada ancaman pidananya 5 tahun.
6 tahun. 6 tahun itu pasal 27 ayat 2 salah.
Bisa dipidana, sekarang belum.
Kita lagi mencari itu.
Kita mencari itu.
Tapi kita sudah mengetahui ada beberapa nama sedang dikembangkan.
Untuk mengetahui informasi terkini pasca insiden perusakan.
Dan pembakaran sejumlah tempat ibadah di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Kita telah terhubung dengan koresponden Silvano Hajid.
Seperti yang kita ketahui dan juga dari laporan Anda di sana.
Sejak siang tadi, situasi Tanjung Balai sudah dinyatakan kondusif.
Namun, apakah memang masih ada pengamanan yang dilakukan?
Oleh aparat setempat di sana.
Indra, untuk menjamin rasa aman warga termasuk di sini yang untuk beribadah.
Tentunya pengamanan terus diperketat.
Artinya ada kemungkinan penambahan pengamanan lagi di beberapa titik.
Ini fungsinya hanya untuk menjamin keamanan selama dalam masa pemulihan ini.
Satu pekan hingga 2 pekan ke depan.
Sementara jika kita lihat proses perbaikan yang telah terjadi selama satu hari terakhir ini.
Bahwa proses perbaikan ini sudah dimulai sejak kemarin.
Ketika warga bekerja sama juga dengan jamaah dari tempat ibadah ini.
Sementara dibantu dengan polisi dan juga TNI berupaya untuk membersihkan.
Apa yang masih bisa diselamatkan di beberapa tempat ibadah yang sejak kemarin sudah mulai dibersihkan.
Dan untuk sementara ini para jemaah ini bisa beribadah di beberapa tempat ibadah.
Yang masih ada di Tanjung Balai.
Sementara mereka juga dihimbau untuk beribadah di tempatnya masing-masing.
Tentunya dengan jaminan keamanan yang diberikan oleh pemerintah kota Tanjung Balai ini.
Ya, lalu sudah sejauh mana proses penyelidikan sejumlah tersangka provokator kerusuhan ini?
Sampai saat ini polisi sudah mengantongi nama tentang siapa saja yang menyebar isu SARA lewat media sosial.
Tetapi belum bisa dipublikasikan karena masih dalam proses pendalaman materi.
Dan penyidikan ini juga masih terus berlanjut dari ke-38 saksi yang telah dipanggil ini.
Sudah mengerucut ke beberapa nama.
Sementara ini masih ada 12 orang yang ditetapkan sebagai tersangka.
Empat di antaranya sebagai pelaku pengerusakan tempat ibadah dan juga satu yayasan sosial.
Dan sampai saat ini penyidikan ini juga masih terus bergulir.
Dan satu lagi saya bisa katakan bahwa Tanjung Balai ini secara kasat mata sampai dengan malam ini.
Dalam keadaan normal.
Tanjung Balai membutuhkan waktu setidaknya satu hari saja untuk mengubah dari kondisi yang kacau balau.
Pada hari Sabtu kemarin hingga hari Senin malam ini sudah kembali dengan normal.
Artinya seni perekonomian sudah berjalan.
Hari ini ditandai dengan siswa mulai sekolah lagi seperti biasa dan setiap orang yang memiliki pekerjaan.
Ke tempat pekerjaannya masing-masing.
Dan sebagai catatan di sini yang menjadi PR pemerintah daerah atau pemerintah kota Tanjung Balai sendiri adalah.
Tentang angka pengangguran terbuka.
Yang kemudian hari mungkin saja bisa terjadi.
Ini nantinya sebagai bentuk PR bersama dari pemerintah daerah khususnya dan juga masih dicari solusinya hingga kini oleh pemerintah kota.
Ya, itu tadi yang paling penting memang yang Anda sampaikan bahwa bagaimana upaya recovery dan juga bagaimana menghilangkan api dalam sekam.
Karena bisa saja konflik sosial ini bisa terulang lagi.
Nah, tetapi yang Anda pantau sepanjang hari ini secara konkret, bagaimana upaya recovery untuk infrastruktur fisik dari yang dibakar oleh massa saat itu?
Lalu juga recovery psikologi sosial warga yang ada di sana. Apa yang Anda lihat yang sedang dilakukan oleh pihak berwenang di sana?
Jelas secara psikologi ini membutuhkan waktu untuk pulih.
Karena beberapa warga yang sempat saya temui.
Mereka masih merasa aman, tidak aman.
Tetapi di sini sebagai jaminan keamanan, pemerintah kota juga melakukan persuasi satu demi satu warga yang mulai membuka tokonya lagi juga didatangi oleh pemerintah termasuk dengan TNI dan polisi.
Untuk meyakinkan mereka bahwa situasi di sini sudah aman dan tidak ada konflik yang terjadi seperti beberapa hari lalu.
Sementara jika kita merunut dari langkah kecil yang dilakukan oleh

Ini langkah kecil yang juga ternyata efeknya sangat besar.
Karena mereka bersama-sama membantu untuk membersihkan tempat ibadah.
Walaupun itu bukan tempat ibadah dengan keyakinan mereka.
Tetapi di sini efek ini begitu besar ketika kita melihat bahwa mereka bekerja sama, mereka bertoleransi, dan mereka sangat menentang sekali tindakan-tindakan yang telah terjadi beberapa hari lalu.
Ini langkah kecil tetapi efeknya sangat besar.
Kemudian mulai ditiru untuk membersihkan bangunan-bangunan lainnya.
Walaupun belum ada perbaikan signifikan terhadap bangunan-bangunan ini.
Termasuk penggantian material bangunan yang telah rusak.
Tetapi pembersihan ini untuk sementara dapat mengganti tempat ibadah yang nantinya dipakai untuk sementara.
Secara darurat bisa dipakai oleh para jemaah di tempat ibadah masing-masing.
Baik, terima kasih Silvano Hajid melaporkan langsung dari Tanjung Balai, Sumatera Utara.